Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Hari ini menjadi rekor penambahan COVID-19 berdasarkan data yang dihimpun dari Kementerian Kesehatan.
Per hari ini sebanyak 49.509 kasus baru sehingga total positif COVID-19 di tanah air.
Kini mencapai 3.033.339 kasus.
Pasien sembuh bertambah sehingga total pasien sembuh saat ini yaitu bertambah 36.370 orang.
kasus kematian di tanah air menembus angka satu empat ratus empat puluh sembilan
Total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 79.032 orang.